Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo memastikan stok beras nasional sepanjang tahun 2021 cukup.
Total stok beras nasional mencapai 9 juta ton hanya untuk musim tanam pertama.
Bekasi Sabtu siang. Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengatakan, kehadirannya ke lapangan untuk memastikan kesesuaian antara data neraca stok beras dengan fakta di lapangan. Syahrul Yasin Limpo menyatakan, usai musim tanam pertama saja, stok beras nasional mencapai 9 juta ton.
Syahrul menjelaskan, jumlah tersebut akan bertambah nanti pada panen raya musim tanam kedua pada Oktober mendatang.
Syahrul Yasin Limpo menegaskan stok beras nasional dijamin aman sepanjang tahun 2021.
Ini tidak lain untuk memastikan antara data dan neraca stok pangan kita.
Yang ada, Bapak Presiden minta bahwa tidak hanya data.
Menteri harus turun melakukan validasi terhadap kesiapan dan produksi atau perkiraan kita.
Menghadapi ketersediaan pangan nasional yang ada.
Lebih khusus dalam kaitan tentu saja karena ada COVID dan lain-lain sebagainya.
Pada prinsipnya data kita, neraca kita sangat menunjukkan kondisi.
Artinya pada Juni Agustus ini kita masih punya stok beras di sekitar 9 juta.
Kinerja pemerintah dalam menjaga sektor pertanian nasional di masa pandemi.
Mendapat apresiasi dari para pelaku usaha pertanian.
Para pelaku usaha senang karena selama masa pandemi.
Pemerintah mampu menstabilkan harga pokok pembelian gabah dari petani di level 4.300 sampai 4.500 per kilogram.
Kita itu menerima gabah mulai dari Palembang,
Yang dari daerah paling barat, lalu paling timur itu kita sampai Jawa Timur.
Itu sepanjang tahun, alhamdulillah di tahun ini itu ketersediaannya cukup melimpah.
Sampai bulan ini pun cukup melimpah.
Dan untuk harganya pun cukup baik ya. Kita itu bisa stabil di
Minim-minim itu di 4344 lah kayak gitu. Bahkan sampai di 5 ribuan pernah.
Jadi petani itu juga harusnya sih cukup nyaman untuk bekerjanya kayak gitu.
Selain meninjau ketersediaan stok beras,
Menteri Pertanian juga memeriksa vegetasi lahan tanam di Desa Kertamukti, Kecamatan Cibitung, Bekasi.
Menurut Mentan, vegetasi tumbuh dengan baik dan apabila cuaca cerah,
Maka pada Oktober mendatang sukses panen raya akan terulang kembali.
Tak lupa selama kunjungan kerjanya, Mentan juga menyalurkan bantuan sosial kepada para buruh tani di kawasan Cibitung, Bekasi.
Arief Kurniawan, Lastonga Pebro,
Bekasi, Jawa Barat.